bagaimana dengan kami
ini menjadi hak anda
menjadi hak ini biasa
Hasundutan atau Humbahas, Sumatera Utara ini tak bisa menahan emosinya.
Sampai-sampai meja digebrak bahkan menyiramkan air ke arah Ketua DPRD Humbahas.
Kericuhan ini terjadi saat rapat pembahasan perubahan anggaran pendapatan dan belanja tahun 2021 berlangsung.
Kericuan bermula di saat rapat DPRD Humbang Hasundutan.
Sejumlah anggota Banggar menyatakan menolak pengesahan perubahan APBD.
Dan keberatan atas sikap pimpinan rapat yang tetap mengetuk palu atas perubahan APBD Humbang Hasundutan.
Beberapa anggota DPRD Humbahas dengan keras meminta Ketua DPRD untuk mencabut lagi keputusannya.
Tidak akan mungkin mendapat ke musyawarah untuk mufakat.
Tentunya kita harus menempuh.
Mekanisme suara terbanyak, voting.
Tetapi ketua DPRD tidak mau mengakomodir aspirasi dari anggota.
Sehingga terjadilah kericuhan untuk minta Ketua DPRD mencabut ketukan palu yang menyatakan dilanjutkan tadi.
Akibat kericuan tersebut, rapat sidang perubahan anggaran pendapatan dan belanja daerah Humbahas sempat diskors.
Sementara rapat pertanggungjawaban laporan anggaran tahun 2020 yang sedianya dilakukan di hari yang sama tidak jadi dilakukan.
Azhar Effendi Manurung, Mandailing Natal, Sumatera Utara.